Ya, makasih ya.
Heran gue.
Rumah tangga Al sama Andin.
Masalah satu belum selesai, ada lagi.
Ya, Papa rencananya mau ke rumah kamu, Nak.
Udah apa-apa, pulang aja ya.
Baik-baik aja kok.
Apa perlu, Nak?
Papa meyakinkan Bu Rosa bahwa bukan kamu pembunuhnya.
Nggak usah, Pak, tolong jangan sekarang ya.
Kasih mama waktu dulu.
Kamu sekarang mau ke mana?
Apakah sebaiknya ke rumah papa aja?
Gak apa, gak usah.
Aku sama Mas Al ada rumah dekat sini.
Nanti kalau aku udah sampai.
Nanti aku send lokasi ke papa ya.
Biar papa tahu.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ya udah, hati-hati di jalan ya, Nak, ya.
Andin dan Al pergi dari rumah.
Jadi bukan Ibu Rosa yang pergi dari rumah?
Mungkin Al berpikir lebih baik mereka yang pergi.
Barusan Andin bilang.
Lebih baik kita pulang, Ma.
Karena Bu Rosa masih sangat terpukul.
Iyalah, ini pasti jadi pukulan berat buat Ibu Rosa.

Silakan masuk, Dok. Baik, baik. Ya. Selamat malam, Bu Rosa. Tante, aku tunggu di luar ya. Dok, saya tunggu di luar ya, Dok ya. Ada apa, Bu Rosa? Saya nggak bisa.
Ini migrain aku jadi kambuh kayak gini. Mendingan aku telepon Angga aja deh. Michi.
bahwa bukan andi yang pelaku pembunuhan itu
Masalahnya. Lo tuh ngomong apaan sih tiba-tiba telepon ngomong gawat lah.
Sama Andin pergi dari rumah. Iya, maksudnya rumah siapa coba? Ya rumah mana lagi enggak? Pondok Pelita lah.
Ya kan emang lagi liburan kan mereka lagi jalan.
Jalan-jalan makanya.
Pergi dari rumah, bener dong. Iya, mereka emang udah.
Terus tadi pergi lagi karena berantem sama Tante Rosa. Tante Rosa udah tahu semuanya nggak? Dia udah tahu.
Terus Andin gimana? Dimarahin abis.
Bisa nggak sama Tante Rosa?

Ketemu sama Al dan Andin. Tadinya Tante Rosa udah mau pergi dari rumah ini, tapi ditahan sama Al. Akhirnya Tante Rosa
Al sama Andin pergi dari rumah ini. Sekarang kondisinya.
Tante Rosa bener-bener butuh lu sekarang. Pokoknya ada info mengenai Tante Rosa, lu.
Nggak mau lu sakit. Oke? Ya, makasih ya. Ya, yuk. Heran gua, rumah tangga Al sama

Gue ketemu sama dia, semua masalah bisa selesai. Kasus pembunuhan Roy bisa.
Diperiksa sama dokternya. Dok, gimana dok? Gimana keadaan Tante Rosa? Bu Rosa itu mengalami tekanan yang luar biasa.
Kekecewaan, kemarahan, sakit hati.
Itu yang menyebabkan dia menjadi depresi.
Tapi saya tadi sudah resepkan obat untuk diminum malam ini.
Obat itu hanya pelengkap sebenarnya.
Semua pemulihan tergantung pada Ibu Rosa sendiri.
Udah kehilangan semangat. Dia tidak mau pulih.
Lalu saya harus bagaimana, dok?
Tadi dosis obatnya sudah saya naikkan.
Tolong diminum obatnya.
Supaya besok bisa lebih tenang.
Terus jangan lupa.
Jangan sampai Bu Rosa merasa kesepian.
Lepas dari tekanan ini.
Ya kalau gitu saya permisi dulu ya.
Terima kasih dok ya. Ya, selamat malam. Ya, malam.